Menjelang pendaftaran kontestan Pilkada serentak.
Koalisi pemilihan Gubernur Jawa Barat masih cair.
PDI Perjuangan kini membuka peluang mengusung Ridwan Kamil.
Sementara P3 masih menunggu keputusan calon pendamping Kang Emil.
Koalisi Pilgub Jawa Barat hampir mengerucut ke tiga poros.
Setelah Gerindra dan PKS mengusung Sudrajat Ahmad Saiku.
Kini giliran Demokrat dan Golkar memastikan diri mengusung Deddy Mizwar, Dedi Mulyadi. Oh, bergandengan aja.
Sementara Ridwan Kamil masih solid didukung Nasdem, PPP, dan PKB.
Bahkan Partai Hanura Selasa sore akhirnya ikut memberikan dukungan kepada Ridwan Kamil.
Melalui surat tugas yang diberikan langsung di kantor DPD Hanura, Kota Bandung.
Dengan demikian, Ridwan Kamil didukung empat partai dengan jumlah kursi sebanyak 24.
Ridwan Kamil dipilih Hanura karena dinilai memiliki elektabilitas yang tinggi.
Serta sukses melakukan pembangunan di Kota Bandung.
Tapi berdasarkan kalkulasi politik yang dilakukan.
Baik di tingkat DPD ataupun di tingkat DPP.
Dan kita melihat dari beberapa indikator.
Kami Hanura Jawa Barat yang kemudian diperkuat oleh DPP.
Untuk mengusung beliau di dalam pemilihan gubernur pada tahun.
Partai ini betul-betul tidak memberikan banyak syarat-syarat.
Atau mahar-mahar yang memberatkan, menunjukkan Hanura mengedepankan profesionalitas.
Mengedepankan aspirasi rakyat yang didengarkan.
Dan betul-betul sangat berintegritas.
Jadi saya sangat-sangat senang Partai Hanura melabuhkan dukungannya kepada saya.
Yang kedua, sesuai arahan, saya diminta untuk mengkomunikasikan koalisi.
Yang memang hari ini isunya cuma satu ya.
Nah, wakil ini posisinya sekarang per hari, per jam ini sedang dibahas di level ketua umum.
Namun, hingga kini masih belum diketahui siapa yang akan menjadi bakal calon wakil gubernur.
Dan masih dibahas oleh Dewan Pimpinan Pusat partai masing-masing.
Kini tinggal PDI Perjuangan yang belum menentukan arah koalisi.
PDIP yang sebelumnya menolak mengusung Ridwan Kamil.
Malah membuka peluang membangun koalisi mengusung Kang Emil.
Elit PDIP mengakui.
Ada dua opsi terkait Pilgub Jabar.
Yakni mengusung calon gubernur sendiri atau berkoalisi mendukung Ridwan Kamil.
Tentu saja dengan cukupnya dukungan dari rakyat sehingga kami bisa mencalonkan sendiri.
Opsi yang pertama, kami mencalonkan dari internal partai sebagai calon gubernur.
Dikombinasikan dengan wakil gubernur dari eksternal.
Atau yang kedua, beberapa hari terakhir kami menerima masukan.
Untuk mempertimbangkan kembali Bapak Ridwan Kamil.
Proses komunikasi akan dijalankan.
Apakah kemudian keputusannya ke Pak Ridwan Kamil?
Partai belum mengambil keputusan.
Tetapi desain yang kami utamakan adalah mendorong kader internal partai terlebih dahulu.
PDIP akan mengumumkan calon gubernur Jawa Barat pada 6 Januari mendatang.
Jika PDIP batal bergabung ke poros koalisi lain.
Maka akan ada 4 pasangan calon yang akan bertanding di Pilgub Jawa Barat.